Musikus Ahmad Dhani dijadwalkan menjalani tahap 2 penyerahan tersangka.
Beserta barang bukti dari penyidik Polda Jatim ke Kejaksaan Tinggi Jawa Timur hari ini.
Pelimpahan bukti dan tersangka tahap kedua kasus pencemaran nama baik.
Yang dilakukan Ahmad Dhani semestinya digelar Selasa lalu.
Namun terpaksa ditunda lantaran Dhani berhalangan hadir.
Musikus Ahmad Dhani dijadwalkan menjalani tahap 2 penyerahan tersangka.
Beserta barang bukti dari penyidik Polda Jawa Timur ke Kejaksaan Tinggi Jawa Timur.
Sebelumnya, berkas perkara atau P19 kasus pencemaran nama baik musikus Ahmad Dhani.
Dikembalikan oleh Kejaksaan Tinggi Jawa Timur kepada penyidik Polda Jawa Timur pada 28 Desember 2018.
Berkas dikembalikan karena kurang lengkap.
Salah satunya tidak dipenuhinya permintaan keterangan saksi ahli yang diajukan Ahmad Dhani kepada polisi.
Ada P18-19 dari kita tentang perkara Ahmad Dhani itu.
Itu ada kekurangan formal dan material.
Formalnya mengenai pengaduan.
Dari koordinator lapangan yang merasa keberatan itu.
Nanti tinggal memenuhi aja penyidik.
Sebelumnya pada 18 Oktober 2018.
Polda Jawa Timur resmi menetapkan musikus Ahmad Dhani sebagai tersangka pencemaran nama baik.
Hal itu menyusul pernyataannya dalam sebuah video menyebut para pendemo sebagai idiot.
Yang dibuat di lobi Hotel Majapahit Surabaya 26 Agustus 2018.
Penetapan tersangka kepada Ahmad Dhani berdasarkan beberapa alat.
Bukti yang telah diperoleh penyidik.
Di antaranya keterangan saksi, saksi ahli bahasa, dan video pencemaran nama baik.
Tentunya melihat bahwa perkembangan situasional yang ada.
Telah diperiksa di Polda Jawa Timur ya.
Seseorang berinisial AD.
Yang kalian sudah tahu semua bahwa yang bersangkutan bernama Ahmad Dhani.
Ya, terhadap kasus yang dilaporkan.
Adalah kasus pencemaran.
Pencemaran nama baik.
Kemudian juga melakukan.
Yang dilaporkan oleh beberapa komponen masyarakat.
Ke Polda Jawa Timur.
Terhadap kasus kemarin yang sempat keluar kata-kata I tadi.
Saya tidak meneruskan itu.
Karena kita teman-teman sudah tahu.
Aneh juga ya.
Biasanya yang didemokan presiden, menteri, gitu, Kapolri demo.
Musisi di demo.
Udah gitu musisi yang nggak punya.
Nggak punya backing tentara.
Aneh, ini yang mendemo.
Yang demo ini yang membela penguasa.
Kasus yang menjerat Ahmad Dhani berawal ketika musikus Ahmad Dhani dikepung massa.
Saat dirinya hendak mengikuti deklarasi tagar 2019 ganti presiden.
Di kota Surabaya 26 Agustus 2018.
Ahmad Dhani mengeluarkan kata-kata yang dianggap
Menghina para pendemo di akun Instagramnya.
Pernyataan di video itu dikeluarkan Dhani.
Saat dirinya dihadang keluar dari Hotel Majapahit.
Mulai 100 orang.
Aneh juga ya.
Biasanya yang didemokan presiden, menteri, gitu, Kapolri di demo.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia,
Kanza Tamarindora di Kejaksaan Tinggi Jawa Timur.
Kanza, selamat siang.
Apakah Ahmad Dhani sudah tiba di kejaksaan siang ini?
Elvira, selamat siang.
Hingga saat ini tersangka yang juga musisi serta politisi Partai Gerindra.
Belum hadir atau belum tiba di Kejaksaan Negeri Surabaya.
Satu jam yang lalu kami mendapatkan informasi bahwa
Ahmad Dhani telah melakukan penandatanganan berkas perkara.
Serta menjalani pemeriksaan kesehatan di Kepolisian Daerah Jawa Timur.
Akan dilakukan pengiriman tahap 2 atau pengiriman barang bukti.
Serta tersangka yang dilimpahkan dari penyidik kepolisian daerah Jawa Timur.
Kepada jaksa penuntut umum di Kejaksaan Negeri Surabaya.
Nah, tadi dalam keterangannya atau ketika proses penandatanganan berkas perkara.
Sekaligus juga pemeriksaan kesehatan.
Ahmad Dhani menyatakan bahwa dirinya optimis.
Kasus ini tidak akan berlanjut atau bergulir hingga sidang nanti.
Seperti kasusnya yang sedang berjalan atau sidang yang sedang berjalan.
Di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Hal ini dikarenakan kasus ini dianggap oleh Ahmad Dhani bermuatan politis dan penuh kejanggalan.
Hal ini dikarenakan Ahmad Dhani tidak diberi kesempatan oleh penyidik dari Kepolisian Daerah Jawa Timur.
Untuk menghadirkan ahli atau saksi ahli yang bisa meringankan kasusnya.
Nah, hal ini dibantah oleh Kepala Bidang Humas Kepolisian Daerah Jawa Timur.
Kombes Pol Frans Barung Mangera yang menyatakan bahwa kasus
Yang dialami atau dilakukan oleh Ahmad Dhani ini telah dilakukan sesuai dengan prosedur.
Dan dilakukan secara profesional serta proporsional.
Di mana telah ada pelapor begitu yang melaporkan kasus ini hingga Ahmad Dhani bisa ditetapkan sebagai tersangka.
Dan juga Ahmad Dhani telah diberikan kesempatan untuk menghadirkan saksi ahli dengan batas waktu tertentu.
Nah, Elvira, jika tahap 2 atau pengiriman tahap 2 yaitu pengiriman barang bukti serta tersangka Ahmad Dhani ini berlangsung,
Artinya begitu kewenangan tersangka Ahmad Dhani serta juga kewenangan penahanan ini akan beralih dari penyidik Kepolisian Daerah Jawa Timur.
Kepada Jaksa Penuntut Umum Kejaksaan Negeri Surabaya.
Namun hingga saat ini belum ada pernyataan resmi begitu dari tersangka Ahmad Dhani yang kami juga masih menunggu kehadirannya di sini.
Serta belum juga ada pernyataan resmi dari pihak Kejaksaan Negeri Surabaya terkait kelanjutan dari penahanan atau kewenangan terhadap tersangka Ahmad Dhani.
Untuk sementara terima kasih informasi Anda. Kita nantikan informasi terkini lainnya langsung dari Surabaya, Jawa Timur.
Sebelum mendatangi Kejaksaan Tinggi Jawa Timur Kamis pagi, musisi Ahmad Dhani sempat mendatangi Polda Jawa Timur untuk melengkapi berkas dan pemeriksaan kesehatan.
Dan berikut keterangan terbaru dari Ahmad Dhani terkait kasus pencemaran nama baik yang kini menjeratnya.
Saya selalu bilang bahwa kasus ini kasus politis, ya kan? Jadi memang polisi sama kejaksaan kan memang sudah terstigma sebagai alat.
Kekuasaan kan memang sudah terstigma sebagai alat kekuasaan dari awal kan saya bilang. Ini.
Pasti B21 karena udah tahu yang lapor orang Nasdem, ya kan. Kita tahu Nasdem punya akses kepada Jaksa Agung.
Pasti di P21 biasa aja. Tapi kita masih punya satu benteng pertahanan hukum, yaitu pengadilan.
Jadi ya biar kita mudah-mudahan pengadilan juga tidak terkontaminasi dengan hukum ini.
Seperti di Jakarta juga.
Memang pasal ITE itu memang dibuat, pasal ITE memang dibuat untuk meringkus mereka-mereka yang kritis.
Terbukti sampai saat ini hampir semua mereka yang kritis kena semua pasal ITE.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.